Kalau ini menjadi tertutup, kita kembali ke era pra demokrasi.
Di mana calon legislatif ditentukan oleh partai.
Rakyat tidak bisa ikut menentukan orangnya.
Sebuah kemunduran bagi demokrasi kita.
Sehingga rakyat punya kesempatan menentukan.
Siapa orang yang menjadi pilihannya.
Yang menjadi kepercayaannya untuk mewakili.
Itulah sebabnya proporsional terbuka ini.
Menggambarkan kemajuan demokrasi kita.